Kota Medan, Sumatera Utara merupakan kota dengan penduduk terbanyak di Pulau Sumatera.
Transportasinya pun tiap tahun semakin bertambah.
Tak heran, jasa cuci mobil atau dikenal dengan doorsmeer semakin banyak ditemukan di hampir sudut-sudut kota.
Terus berkembangnya transportasi seiring pula dengan semakin canggihnya teknologi komunikasi.
Ternyata menjadi peluang bisnis bagi segelintir orang.
Menurut data Mabes Polri Januari 2018, total kendaraan Indonesia lebih dari 111 juta kendaraan.
Menjadi pasar besar bagi startup yang menyasar bidang transportasi.
Tidak hanya dari jasa angkutan saja, tapi juga bagaimana cara merawatnya.
Peluang inilah yang coba diambil Dedi Ananda Nasution.
Pengusaha muda asal Medan ini tahu betul pentingnya kenyamanan berkendara dan sangat berharganya waktu.
Bersama kedua rekannya, ia mendirikan Dorjek. Aplikasi cuci mobil pertama di Indonesia ini bisa diunduh di Android dan iOS.
Memungkinkan masyarakat Kota Medan memesan jasa cuci mobil langsung ke rumah.
Dari sisi layanan kita hampir sama dengan layanan untuk konvensional car wash.
Nah, jadi kita mempunyai keunikan yang di mana kita bawa air sendiri dan kita juga bawa listrik sendiri.
Jadi sehingga pelanggan itu cukup menyediakan mobilnya saja.
Tinggal serahkan kuncinya, kita akan melakukan pencucian di lokasi pelanggan berada.
sejak didirikan april dua ribu tujuh belas

Sudah memiliki lebih dari 3.000 pelanggan.
Salah satunya Yuda.
Ia kerap memesan doorjack untuk mencuci keempat mobilnya tiap minggu.
Cukup buka aplikasi, tentukan lokasi rumah dan model perawatan.
Dibutuhkan waktu kurang lebih 1 jam untuk mencuci mobil, mulai dari eksterior hingga interiornya.
Kalau kita keluar juga kita makan bensin yang pertama.
Yang kedua, kita menunggu di sana kan membutuhkan biaya lagi.
Seperti makanan, minuman, dan atau lain sebagainya.
Kalau di rumah kan kita bisa sambil santai-santai makan di rumah sambil nonton gitu.
Terdapat sejumlah fitur pada aplikasi ini.
Mulai dari cuci kendaraan hingga perawatan lain.
Guna memudahkan proses booking pelanggan, aplikasi ini pun dibuat sangat user friendly dan mudah diakses.
Sebenarnya di aplikasi ini udah lebih cepat daripada yang versi pertamanya.
Dan versi kedua feature-nya juga udah lebih ditambahkan.
Yang dari pertama sih door car dan door motor, nah di-improve lagi ke versi kedua.
Di Indonesia ada beberapa startup yang menghadirkan layanan serupa.
Menjaga ke depan dalam hal pengembangan layanan kami baik dari sisi produk.
Ataupun dari pengembangan dari aplikasinya.
Yang di mana kami akan terus bergabung dengan tim-tim kami yang ada, baik dari tim technical.
Untuk ke depan ide-ide bisnis bisa kami rangkum, bisa kami realisasikan, dan bisa kami rilis ke pasar.
Saat ini Dorjek baru bisa diakses di wilayah Kota Medan dan sekitarnya.
Namun ekspansi ke kota besar lain seperti Jakarta diharapkan segera terrealisasi.